Seekor penyu ditemukan mati di perairan Pulau Pari, Kepulauan Seribu. Di sekitar bangkai penyu terdapat banyak limbah plastik dan tumpahan minyak.
Namun Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kepulauan Seribu menyatakan penyu mati bukan akibat sampah.
Beginilah kondisi seekor penyu yang ditemukan mengambang dalam kondisi telah mati di perairan Pulau Pari, Kepulauan Seribu.
Dalam video yang telah viral ini memperlihatkan kondisi badan penyu sudah mulai membusuk.
Penyu yang terlihat oleh nelayan warga Pulau Pari ini diduga mati akibat sampah plastik dan tumpahan minyak yang mencemari laut pada Selasa siang. Karena banyak pek jadi penyu juga sampai mati karena banyak limbah pek.
Namun Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kepulauan Seribu, Yusen Hardiman, membantah penyu mati akibat sampah di Pulau Pari.
Seperti dikutip dari detik.com, penyu tersebut merupakan penyu yang hanyut di laut dan ditemukan di sekitar lokasi yang banyak sampah plastik.
Sebelumnya sampah plastik, minyak hingga eceng gondok mencemari perairan Pulau Pari, Kepulauan Seribu.
Sementara itu, meski sempat dilakukan aksi pembersihan secara besar-besaran di bibir pantai pesisir utara Jakarta, namun sampah masih terlihat.
Selasa siang, aneka jenis sampah kembali ditemui di bibir Pantai Marunda, Cilincing, Jakarta Utara.
Dua gundukan sampah ini terbengkalai di bibir Pantai Marunda, Cilincing, Jakarta Utara.
Gundukan sampah yang berasal dari laut ini belum juga diangkut oleh petugas.
Sejak aksi grebek sampah secara besar-besaran oleh Pemkot Jakarta Utara pada April lalu.
Keberadaan gundukan sampah ini menimbulkan aroma tak sedap dan mengganggu keindahan pantai.
Sampah plastik dan sampah rumah tangga ini dikeluhkan nelayan karena mengganggu aktivitas mereka menjaring ikan.
Pertengahan April lalu, Pemkot Jakarta Utara sempat menggelar aksi pembersihan sampah secara besar-besaran di kawasan ini.
Namun kedisiplinan warga dalam membuang sampah membuat
Bibir Pantai Marunda, Cilincing, Jakarta Utara kembali dipenuhi sampah.